Tim Indonesia menorehkan prestasi dalam seleksi Piala Dunia Panahan Berkuda.
Yang berlangsung di Negeri Sembilan, Malaysia.
Indonesia berhasil meraih peringkat kedua.
Dan berhak tampil di putaran final Piala Dunia Panahan Berkuda di Arab Saudi.
Dalam seleksi yang dilaksanakan World Horseback Archery Federation WHAF,
Oktober, Indonesia bersaing dengan Mongolia, Korea Selatan, Tiongkok, Malaysia, dan Thailand.
Kategori yang dipertandingkan adalah Korean Serial Short, Kabak, dan Kasai Original System.
Hasilnya tim Indonesia finish dengan runner-up dengan 1.330 poin.
Selisih 60 angka dari tim teratas Mongolia.
Seperti dilaporkan Perkumpulan Panahan Berkuda Indonesia PKBI.
Itu membuat Indonesia berhak mengikuti Piala Dunia Panahan Berkuda di Arab Saudi pada 14 hingga 16 Desember mendatang.
Indonesia akan tampil sebagai wakil grup 1.
Bersaing dengan negara-negara dari benua Eropa, Asia, Afrika, dan Amerika.
Panahan berkuda yang syarat dengan sejarah dan budaya.
Merupakan cabang olahraga.
Ethnosport atau olahraga tradisional yang tengah berkembang.
Berpusat di Korea Selatan.
Federasi Panahan Berkuda Internasional berada di bawah naungan.
Untuk agar bisa tampil maksimal.
Maka kami akan berusaha untuk ikhtiar semaksimal mungkin.
Sekuat tenaga yang bisa kami maksimalkan.
Sehingga nanti mudah-mudahan di World Cup Horseback Archery di Saudi Arabia nanti.
Kami bisa tampil dengan maksimal dan mampu memberikan hasil terbaik untuk Indonesia.